Tahun 2018, Persatuan Bulu Tangkis Seluruh Indonesia atau PBSI mengubah formasi beberapa pasangan ganda Indonesia.
Di antaranya adalah Debbie Susanto yang harus berpisah dengan rekannya selama hampir 4 tahun di sektor ganda campuran.
Sementara juara dunia 3 kali Hendra Setiawan yang sempat keluar pelatnas di akhir 2016.
Akhirnya kembali masuk Pelatnas Cipayung pada tahun ini.
Performa yang kurang menjanjikan dan stagnan sepanjang 2017 membuat PBSI memisahkan pasangan peraih gelar level Super Series All England 2016.
Tahun 2018, Debbie akan berpasangan dengan Ricky Karanda Suwardi yang sebelumnya bermain di sektor ganda putra.
Sementara Praveen akan berpasangan dengan Melati Daeva Oktavianti.
Debbie dan Ricky baru pertama kali dipasangkan, sedang Praven dan Melati pernah berpasangan pada PON 2016 di Jawa Barat.
Perombakan ini juga dilakukan untuk memperbanyak pelapis dan penerus peraih emas Olimpiade Owi Butet.
Jordan kan maksudnya udah lama gitu, udah berpasangan, udah sama-sama tahu gitu loh, mau main apa juga udah sama-sama tahu pola permainan.
Kalau Ricky sendiri kan memang dia baru dari ganda putra ya, ada sedikit pola yang berbeda gitu.
Diterapin di ganda putra sama di ganda campuran.
Cuman menurut saya pribadi sih dalam 2 minggu ini gitu kan kita intens banyak untuk latihan pasangan gitu.
Udah jauh lebih baik lagi sih gitu.
Terus juga kalau bisa dibilang sih, saya rasa mungkin nanti pola permainan saya sama Ricky ya.
Bisa dibilang hampir mirip dengan pola permainan saya sama Jordan dulu.
Sementara itu, Hendra Setiawan yang sempat keluar dari pelatnas pada 2016 lalu.
Akhirnya kembali di bawah asuhan Pelatnas Indonesia.
Dan akan berpasangan dengan Rian Agung di ajang Indonesia Masters pada Januari 2018.
Sementara di India Terbuka, Hendra akan reuni dengan Muhammad Ahsan.
Setelah sepanjang 2017 berpasangan dengan Tan Boon Heong asal Malaysia.
Pilihan kembali ke pelatnas tak lepas dari adanya beberapa turnamen penting yang menjadi target Hendra.
Mungkin tahun ini yang pasti Thomas Cup ya.
Terus seandainya saya bisa main.
Juga ada di target saya.
Dari saya sendiri sih emang seneng satu pasangan langsung gitu loh.
Tapi kalau seandainya dipisah-pisah ya nggak masalah juga kan.
Itu kan bisa buat uji coba untuk Thomas Cup juga.
Pasangan-pasangan ganda baru Indonesia harus bekerja keras di awal-awal tahun.
Untuk mengumpulkan poin agar dapat bermain di turnamen besar sekelas All England.
tapi kecepatannya semua